Setelah merilis gaming phone ROG Phone 3 pada tahun lalu,
Kini Asus Indonesia memperkenalkan generasi terbarunya.
Ini yang diklaim menjadi gaming phone terkuat pada tahun 2020.
Dalam peluncuran seri terbaru ROG Phone,
Pada Senin lalu, Asus ingin membuktikan keseriusannya.
Untuk mengembangkan gaming phone untuk para gamer di Indonesia.
Menurut Asus Indonesia Marketing Manager Davina Larissa, Di seluruh dunia. Perusahaan
Asus ROG Phone 5 adalah jawaban untuk para gamer.
Yang mendambakan kenyamanan bermain dengan berbagai keunggulan.
Berdasarkan teknologi dan inovasi yang disediakan ROG Smartphone sampai saat ini,
Sejak tahun 2008.
Kami meyakini bahwa tidak ada smartphone gaming lain.
Yang layak disebut sebagai the real gaming phone selain ROG Phone.
Untuk alasan itulah, meneruskan lini produk gaming phone sebelumnya.
Kami dengan bangga memperkenalkan kepada Anda semua.
Smartphone gaming terbaru ROG untuk Anda yang berani menjadi pemenang.
ROG Phone 5 Series level tertinggi untuk Anda.
Dengan penggunaan prosesor terbaru
Asus mengklaim ROG Phone 5 akan lebih bertenaga namun tidak boros daya.
Selain itu, fitur Quick Charge 5 pun mempercepat para gamer untuk mengisi daya.
Kecepatan pengisian pun dirasakan oleh tech influencer Wasawirman.
Pengalaman saya pribadi waktu nyobain ngecas ini handphonenya.
ROG Phone 5 ini tuh menyenangkan sekali.
Cuma di 30 menit pertama itu menyenangkan.
Para game influencer pun mendapatkan kesempatan untuk menjajal ROG Phone 5 dalam game multiplayer online Battle Arena.

Yang juga seorang gamer, Rakersia ditantang tim gaming content creator Bang Pen.
Dan setelah melewati pertarungan sengit, tim Bang Pen lah yang memenangkan pertandingan.
Peluncuran ROG Phone 5 pun memasuki puncak acara, yaitu pengumuman harga.
Asus Indonesia Marketing Manager Davina Larissa mengungkapkan.
Ada dua series ROG Phone 5.
Yang bisa didapatkan para gamer, yaitu versi standar dan ultimate.
Dan mulai tanggal 15 Juni 2021, ROG Phone 5 Series sudah mulai dijual ke pasaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.